Ini semua gara-gara aku.
Coba aja aku gak datang nonton kamu.
Mungkin sekarang kamu udah jadi juara satu.
Enggak, kamu tuh gak salah.
WA lo bisa dibales ya?
Ya mungkin kali ya.
Gak ada kerjaan banget sih sebenarnya.
Ngedengerin orang yang pacaran by phone.
Boy, udah nih kayaknya gak enak juga nih.
Gue pakai HP Haikal soalnya.
Mendingan kita ke rumah sakit yuk.
Oh boy, ini katanya pada mau jenguk lo.
Ntar sore juga gue udah balik kok.
Ntar soalnya dia udah mau balik.
Yaudah yuk, kita pulang yuk.
Yaudah deh kalau gitu kita balik aja ya.
Oke, sampai ketemu ya.
Temen-temennya teh mau pada datang ke sini.
Oh, enggak, Bi.
Mereka gak bakal datang ke sini kok, kan nanti sore udah pulang.
Ari Budi teh saha?
Bibi asa karek denger temen Aden.
Bibi jangan salah.
Budi itu teman spesialnya Boy.
Ini teman spesial Budi.
Arahna kan lalaki Budi mah.
Ulah gering sih Aden.
Ya udah kepastiannya gimana nih?
Kita ke rumah sakit apa pulang aja?
Tapi kalau gue sih mau ke rumah Cindy.
Tadi gue udah janji.
Kamu aku anterin ya.
Biar aman di jalanan.
Jadi kalau ada apa-apa gitu.
Gas terus, Gas terus. Dado, Dado. Udah megang.

Kunaon tuh orok abah.
Jangan kebawa nafsu, Neng.
Jangan kebawa nafsu.
Namanya juga kecelakaan.
Nggak apa-apa, jangan sedih ya.
Kesuksesan yang
Undang.
Sekarang boleh jatuh.
Ke depannya nggak boleh lagi ya, Neng ya.
Ah, ini mah gara-gara dia pasti.
Dibilangin suruh pulang ke Jakarta juga.
Gak boleh gitu ah.
Nunggu di luar we nya. Ayo.
Maafin aku ya, Ren.
Abah benar. Ini semua gara-gara aku.
Coba aja aku gak datang nonton kamu.
Mungkin sekarang kamu udah jadi juara satu.
Enggak, kamu tuh gak salah.
Yang namanya kecelakaan itu pasti bisa di mana aja.
Kapan pun. Dan itu gak akan ada yang tahu.
Tapi aku yakin banget konsentrasi kamu tadi buyar gara-gara aku datang.
Tadi Abah udah nyuruh aku pulang, tapi aku nekat.
Aku tetap datang ke sini.
Biarpun hari ini kamu gak menang, tapi kamu selalu menang kok buat aku.
Kamu ada kompres gak? Ada.
Terima kasih ya.
Cepat sembuh ya pacar.
dia satu satu sampe naga sagang kewarna
showceo sama besok buat gue rentoon
Oke.
Bebek masuk dulu yuk.
Masih dikira Mondi nih.
Ah, manfaatin aja deh.
Tante udah masak.
Makan dulu yuk. Yuk.
Saya makan dalam.
Enggak sih, cuci piring.
Bercanda, enggak lah.
Tante udah masak buat kalian berdua.
Kalian berdua pasti lapar kan?
Wah, kebetulan banget nih, Tante.
Kita berdua memang dari pagi belum makan.
Seumur hidup aku.
Aku diperlakukan istimewa di rumah kamu.
Ya, semoga aja mama kamu gak pulang-pulang.
Ih, jangan gitu dong, Beb.
Kan aku juga kangen sama mama aku tahu.
Iya juga sih.
Iya juga sih.
Eh, tapi ingat ya, Beb.
Pokoknya nanti kalau di dalam.
Ketemu Tante Rere.
Ya udah, yuk kita masuk. Kamu pasti lapar. Yuk.
Jengkol.
Kedemenan saya banget nih, Tante.
Kamu masih tinggal sama orang tua kamu?
Bapak saya udah meninggal, Tante.
karena saya disini cuma sama maksa luang

Mami.
Punya kontrakan.
Itu warisan dari babe.
Di luar pintu. Oh, enggak, Tante.

Masih ada bisnis kecil-kecilan, Tante.
Itu bisnis impor dan ekspor, Tante.
Itu warisan dari papi saya juga, Tante.
Oke, ekspor, impor.
Apa aja barang-barang yang diekspor?
Barang apaan yang bisa diekspor?
Batu bara, Tante.
Batu bara. Iya, batu bata, Tante.
Batu bara.
Mondi itu emang suka bercanda, Tante, orangnya.
Mondi, nanti tante minta nomor handphone kamu ya.
Biar kalau misalnya tante susah hubungin Meli.
Kebetulan handphone saya lagi rusak, Tante.
Gara-gara kemarin dibantu sama
Sendiri, Tante, sendiri.
Sendiri, dia banting sendiri, Tante.
Kalau emosi suka banting HP sendiri.
Aku udah bilang sama kamu.
Kamu gak usah pakai HP dulu.
Tiap kali beli.
Terus beli lagi.